Kita menuju ke Mesir tapi melalui sambungan Skype.
Untuk melihat bagaimana suasana Ramadan di negeri seribu piramid Mesir.
Kita sudah bergabung dengan Sabik atau Asabikunal Awalun di Kairo,
Ini warga negara Indonesia pelajar di Kairo, Mesir.
Selamat pagi waktu Indonesia, Sabik.
Selamat pagi waktu Indonesia.
Dan selamat malam waktu Kairo.
Iya, di Kairo selamat malam, masih pukul 20.
Sabi, kalau di bayangan saya belum pernah sih ke Kairo, ke Mesir.
Tapi kalau saya lihat kayak misalnya di channel YouTube atau juga mungkin di film-film.
Salah satu yang menjadi tantangan warga untuk berpuasa di Mesir kayaknya terik matahari.
Apalagi yang Anda rasakan selama Anda menjalankan ibadah puasa di Mesir?
Selain cuacanya panas yang derajatnya itu mencapai 40 derajat Celcius. Wow.
Mesir itu puasanya 16.
Jam, Mbak. Jadi lebih lama 3 jam dari Indonesia.
Baik, lebih lama 3 jam dari Indonesia dan di suhu 40 derajat Celcius.
Apakah memang ini merata di seluruh Mesir?
Seperti itu hanya di Kairo saja.
Dan bagaimana Anda menyiasati puasa dengan suhu yang cukup tinggi ini?
Ini menyeluruh untuk seluruh Mesir.
Dan kita biasanya, jadi warga Mesir itu punya kebiasaan.
Kita menghidupkan malam-malam, malam Ramadan.
Jadi setelah maghrib sampai sahur kita tidak tidur dan kita sahur layal.
Kemudian kita menggunakan waktu tidurnya dari subuh hingga duhur.
Dan itu salah satu untuk menyiasati supaya kita tidak merasakan panas.
Tidurnya dari subuh ya.
Sabik, kalau di Indonesia mungkin kita terbiasa dengan ngabuburit begitu, misalnya jalan-jalan ke mall atau juga pusat perbelanjaan.
Tapi saya nggak bisa ngebayangin ya apa yang dilakukan oleh warga atau mungkin para pelajar Indonesia yang ada di Cairo, Mesir khususnya.
Ketika ngabuburit nih kalian ke mana aja, ngapain aja biasanya?
Uh.
Kalau umumnya mahasiswa Indonesia di Mesir itu ngabuburitnya mencari Maidatur Rahman.
Ini kan banyak apa namanya?
Maidatur Rahman itu para muslimin, para orang-orang baik yang menyisihkan sebagian rezekinya untuk menyediakan buka puasa bagi yang membutuhkan.
Biasanya itu di masjid-masjid atau di depan rumah orang yang berbudi baik itu.
Atau di pelataran depan kos-kosan kita. Gitu.
Jadi kita ngabuburitnya biasanya mencari Maidatur Rahman itu.
Maidatur Rahman ini berarti dengan bahasa lainnya takjil gratis begitu ya?
Berarti juga saya sama dengan sapi ini, para pemburu takjil.
Jadi Sabik selain melakukan pemburuan takjil tadi, kemudian ada ini nggak tempat-tempat mungkin atraksi khusus yang mungkin kerap dilakukan juga menjelang waktu-waktu berbuka puasa?
Dan seperti apa juga nih masyarakat Indonesia lain ketika di bulan Ramadan ini mereka berkumpul dan
Berinteraksinya itu kapan saja.
Mungkin kita kalau selain itu ini ya lebih khususnya di KBRI biasanya, KBRI Kairo biasanya mengadakan buka puasa bersama gitu.
Mungkin yang lebih mendominasi kayak gitu.
Terus kemudian kita juga biasanya ngabuburitnya ke Sungai Nil gitu kan, menikmati suasana sore bersama Sungai Nil gitu kan, melihat.
Panoramanya yang indah.
Selfie gitu ya.
Kalian nyari Maidatur Rahman itu.
Sabik, saya nggak tahu seberapa banyak, tapi apa exact numbernya atau jumlah pastinya begitu para pelajar Indonesia yang ada di Mesir, khususnya mungkin di Kairo.
Tapi di Cairo sendiri kita tahu banyak sekali ya pelajar-pelajar Indonesia yang ada di sana.
Bahkan itu film apa? Ayat-Ayat Cinta juga di
Nah, itu dia.
Apa yang biasa, ada nggak sih agenda agenda khusus atau agenda rutin gitu?
Selain Ayat Cinta, ada lagi Ketika Cinta Bertasbih. Oh, hafal dia. Nah, ini dia.
nah ini dia
Walaupun jauh tapi ngikutin ya film Indonesia.
Ada nggak misalnya kegiatan rutin atau agenda apa sih yang dilakukan oleh warga atau juga pelajar Indonesia yang ada di Kairo nih?
Mungkin apa ngumpul bareng kah? Selain tadi ya di KBRI ada acara buka bersama juga.
Biasanya mendominasi kayak gitu sih.
Apa namanya, nyari buka bersama bareng, terus kita kumpul dengan sama teman di masjid-masjid.
Tadarusan, terus kemudian malam-malam Ramadan sampai subuh.
Dan ya sebenarnya sih tiap hari seperti itu.
Sabik udah berapa lama ada di Kairo?
Hampir 3 tahun.
Hampir 3 tahun.
Berarti 3 kali Ramadan kali ya.
Kali Ramadan menjalankan ibadah puasa di sana.
Apa yang kamu kangenin dari Indonesia?
Yang saya di Indonesia mungkin suasananya ya.
Suasananya di sini agak berbeda sedikit dari Indonesia.
Buka puasanya, terus bisa kumpul dengan sanak saudara, terus pokoknya suasananya agak merasakan yang berbeda gitu aja.
Ya, sambil terawih.
Terus main-main dengan kawan.
Kalau di sini tidak bisa gitu, karena bukan adatnya gitu.
Jadi yang saya kangenin dari Indonesia suasananya itu.
Dirindukan juga nggak makanannya?
Makanya pasti pasti dirindukan.
Karena di sini kita jarang banget bisa menikmati hidangan-hidangan seperti di Indonesia. Gitu.
Baik, terima kasih.
Ya, Sabik sudah bergabung dengan CNN Indonesia.
Connected Ramadan, selamat menjalankan ibadah puasa esok hari.
Terima kasih sekali lagi.